Terima kasih Anda masih bersama kami di Viral.
Bagi Anda yang tinggal di Pulau Jawa, jangan sampai lupa.
Agustus dan September adalah waktunya imunisasi measles rubella atau MR untuk anak.
Meski relatif tidak menyakitkan, ternyata banyak yang takut disuntik.
Bukan hanya anak-anak saja, bahkan orang dewasa yang gagah sekalipun bisa takut melihat jarum suntik yang kecil.
Diapain itu?
Disuntik di mana?
Oh, itu enggak kelihatan dong.
Benar, waktu disuntik sakit?
Setelah disuntik sakit.
Jawaban dari pertanyaan Presiden Joko Widodo terhadap dua siswa bernama Udin dan Naraya.
Saat kampanye imunisasi campak dan rubella ini ternyata tidak berlaku untuk semua orang.
Jarum suntik yang kecil bisa membuat banyak orang takut, bahkan histeris.
Lucunya, tidak hanya anak-anak.
Bahkan orang dewasa pun dapat merasa takut disuntik dan melakukan banyak cara yang berbeda-beda untuk menaklukkan rasa takutnya itu.
Meski demikian, jangan sampai hal ini membuat Anda ragu untuk mendapatkan vaksin untuk anak Anda ya.
Karena Agustus dan September adalah bulan kampanye imunisasi measles atau campak dan rubella.
Anak berusia 9 hingga 15 tahun di Pulau Jawa bisa mendapatkan vaksin secara gratis.